Dalam setiap perjalanan mudik, Anda tentu tidak ingin melewatkan hal-hal menarik di daerah tersebut, entah tempat wisata atau kuliner.
Ya, bagi Anda yang hendak melakukan perjalanan mudik dari Indramayu ke Cirebon, ada beberapa tempat menarik yang bisa menjadi referensi untuk dikunjungi di sela-sela perjalanan mudik.
Rasanya tidak lengkap datang ke Cirebon tanpa membeli oleh-oleh khas Cirebon.
Sebagai kota yang terkenal dengan batik Megamendungnya, saya akan mengunjungi pusat belanja batik terbesar di Cirebon, yakni Batik Trusmi.
Saya melewati jalan-jalan protokol kota Cirebon yang ramai. Salah satunya Jalan Insinyur Haji Juanda yang dipenuhi rumah makan.
Katanya sih belum ke Cirebon kalau Anda belum mencicipi kuliner asli khas Cirebon, empal gentong.
Nah, di sepanjang jalan kawasan Batembat ini ada banyak sekali restoran yang menjajakan empal gentong.
Jadi jangan sampai Anda menyesal karena tidak mencicipi empal gentong asli Cirebon.
Kawasan Trusmi yang terletak di Jalan Sheikh Datul Kafi ini terkenal sebagai sentra batik.
Toko batik Trusmi merupakan yang terbesar.
Ada bermacam-macam jenis batik ditawarkan.
Mulai dari batik tulis hingga cetak, dalam bentuk lembaran kain ataupun.
Mulai dari puluhan ribu hingga jutaan rupiah.
Di halaman belakang toko, ada pendopo yang digunakan untuk wisata edukasi batik.
Pengunjung bisa belajar membatik langsung dari pengrajin batik.
Tempat unik selanjutnya yang bisa Anda kunjungi, Gua Sunyaragi.
Yang terletak di pusat kota Cirebon.
Situs bersejarah yang menyerupai candi ini dulunya merupakan tempat bertapa sultan dan prajurit keraton pada abad ke-17.
Oleh karena itu, bentuk bangunannya menimbulkan kesan sakral.
Bukan sekedar tempat wisata biasa, pada saat mudik nanti, di sekitar lokasi taman ini juga akan dibangun posko mudik.
Ya, kalau yang namanya posko mudik itu sudah kontinuitas ya.
Nah, ini arealnya sedang kita siapkan yang ada gapura, Mbak ya.
Mereka bikin posko, kita arahkan semua pemudik ke dalam.
Kita harapkan H-10 areal itu sudah siap pakai.
Karena posko mudik kan biasanya antara H-10, H-7.
Tahun 2015, posko di taman ini disinggahi hingga 20.000 pemudik motor.
Selain beristirahat di posko, pemudik bisa menjelajahi bangunan kuno di situs yang luasnya mencapai 1,5 hektar.
Bangunan dan gua yang ada di situs ini memang terkenal memiliki banyak mitos.
Salah satunya adalah Gua Kelanggengan.
Mitosnya, pengunjung yang memasuki gua ini dipercaya akan enteng jodoh.
Percaya atau tidak percaya?
Tapi yang pasti, kompleks Gua Sunyaragi yang sakral dan syarat akan nilai sejarah ini memang menarik untuk dikunjungi.